Nah, Presiden Joko Widodo meminta kepada tukang jahit langganannya di Solo agar diukur ulang karena sudah merasa gemuk.
Gimana Pak Presiden?
Mohon maaf gitu, maksudnya kelihatannya kan segitu aja gitu kan.
Ternyata ukuran pinggang Pak Presiden ini memang sudah bertambah.
Makanya beliau merasa lebih gemuk.
Tukang jahit langganan Presiden Joko Widodo, Suparto, menceritakan kisah menariknya kala menjahit pakaian orang nomor satu di Indonesia ini.
Saat Presiden pulang ke Solo beberapa waktu lalu, ia meminta diukur ulang karena merasa berat badannya bertambah.
Hasilnya, kata Suparto, lingkar pinggang Jokowi memang benar-benar bertambah. Pas nggak ada ya.
Jadi begini, beliau saat berkunjung ke sini waktu Car Free Day.
Itu minta diukur ulang karena beliau merasa lebih gemuk sedikit gitu loh.
Jadi saya ukur ternyata benar pinggangnya jadi naik 2 cm dari sebelumnya.
Suparto sendiri telah berkecimpung di dunia bisnis jahit menjahit sejak 19.
Namun sejak Jokowi mulai menjadi pelanggannya, usahanya kian ramai dan maju pesat.
Suparto kini memiliki karyawan sebanyak 20.
Orang di tokonya yang berada di dekat terminal bus Tirtonadi Solo.
Pertemuannya dengan Jokowi terjadi di tahun 2005.
Saat itu, Jokowi masih menjabat sebagai wali kota Solo.
Suparto dipanggil ke kantor wali kota sebagai rujukan dari para pegawai di sana.
Sebelumnya, banyak pegawai kantor wali kota yang menjadi pelanggannya.
Hingga saat ini, Suparto masih dipercaya Presiden Jokowi untuk mengurusi pakaiannya.
Khususnya pakaian kerja mulai dari kemeja putih hingga batik.